Apa tujuan dihidupkannya kembali pasal penghinaan terhadap presiden yang telah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi ini?
Oleh pemerintah dan panja RUU KUHP di DPR.
Prime News membahasnya malam ini dengan Teuku Taufiqulhadi, anggota Panja RKUHP.
Selamat malam Pak Taufik, terima kasih sudah hadir.
Malam ini kita masih bicara soal KUHP dulu ya Pak Taufik. Kemarin kita juga sudah mengulas bersama Pak Taufik.
Dan ada Julius Ibrani, Koordinator Program PBHI. Selamat malam.
Malam, Mas Indra. Bang Julius.
Dan kemudian ada Refli Harun, Akademisi Hukum Tata Negara. Selamat malam, Bang Refli.
Terima kasih sudah hadir. Saya langsung ke Pak Taufik terlebih dahulu.
Pak Taufik mungkin bisa diceritakan semangat dari pasal 263 draft RKUHP ini.
Dan beberapa pasal terkait penghinaan presiden, kemudian ada penghinaan pemerintah.
Apakah memang ini mau dihidupkan lagi?
Apa bedanya dengan putusan MK yang membatalkan pasal-pasal serupa begitu dalam KUHP yang lama atau yang masih ada sekarang ya?
Saja. Saya ini kebetulan bukan sarjana hukum.
Jadi saya perkembangan hukum itu tidak terlalu saya ikuti.
Misalnya ada keputusan Mahkamah Konstitusi juga saya nggak ikut.
Karena itu saya menganggap ya bukan dihidupkan, tetapi ya ini adalah bagian daripada KUHP yang harus kita rumuskan secara baik. Ya.
Karena itu kalau tidak baik nanti ya kita tidak perlu kita masukkan.
Tetapi kalau kita anggap ini adalah baik.
Untuk bangsa Indonesia, ya kita masukkan.
Kita ini adalah bukan seperti misalnya adalah saya menonton film barat ya.
Itu yang memparodikan Ratu Elizabeth, ya, memparodikan presidennya.
Itu adalah hal biasa.
Bahkan orang Barat itu memparodikan orang tuanya sendiri tidak ada masalah.
Bahasanya begitu ya. Tetapi bangsa Indonesia.
Itu bangsa di timur, bukan bangsa Indonesia.
Adat timur itu tidak boleh kepada orang yang dihormatinya.
Misalnya orang tuanya. Ya.
Tidak boleh misalnya kepada pemimpinnya.
Itu ada sesuatu.
Apalagi misalnya seperti kita.
Saya ingin tanyakan kalau presiden dari negara lain datang ke Indonesia dihina.
Itu bagaimana kemudian sikap kita?
Apakah kita mengatakan ya sudah hina sajalah itu presiden dari negara lain.
Menurut saya, dalam perspektif saya sebagai seorang politisi.
Saya mengatakan menghina pada dasarnya nggak boleh.
Apalagi menghina kepala negara asing.
Karena itu kalau menghina kepala negara asing harus ada pidana.
Nah, kalau kita misalnya kepada kepala negara asing itu.
Kita akan mempidana.
Maka tentu saja.
Kepala negara sendiri.
Sendiri harus kita perlakukan yang sama.
Kalau menurut saya seperti itu.
Jadi udah cara berpikir kita sebenarnya tidak terlalu rumit di dalam konteks tersebut.
Jadi menjaga martabat dan wibawa pemimpin.
Yang dipilih oleh bangsa Indonesia sendiri.
Nah, itu kemudian bagaimana kemudian kita atur.
Ya kan, apakah cuman misalnya kalau presidennya Pak Jokowi.
Taruhlah Pak Jokowi, kemudian disebut, "Hei Jokowi, Jokowi," lantas itu terhina.
Saya rasa akan tidak seperti itu.
Jadi ada kategori tidak seperti itu menurut saya.
Ada aturan yang ketat mengiringinya tidak rencananya nanti kira-kira?
Karena ini kan masih rancangan ya.
Tentu saja ada.
Kalau dulu itu adalah deliknya adalah delik biasa.
Kalau sekarang ini.
Kalau pemerintah membawa ke DPR itu adalah delik-delik umum.
Dalam rancangannya ya?
Tetapi yang dibahas DPR.
Itu tidak setuju kepada delik umum.
Kami menolak delik umum.
Kesepakatannya adalah harus ada.
Harus ada pasal penghinaan kepada kepala negara.
Tetapi deliknya kita rubah menjadi delik aduan.
Nah, itu menurut saya berbeda apa pun, apakah dengan keputusan MK atau apa pun.
Apakah substansinya, segalanya dari biasa, dari umum.
Keaduan itu jauh perbedaan.
Jadi tidak menabrak apa pun.
Jadi jangan sekali-sekali orang mengatakan ini adalah.
Pasal karet, pasal zombie dan sebagainya.
Kalau zombie karena dia hidup kembali.
Tidak ada yang kita hidupkan.
Iya. Baru. Deliknya sedih.
Ini karena dia menjadi delik.
Jadi delik aduan.
Anda mengkaji dari putusan MK yang pernah membatalkan ini.
Saya justru pengen dengar beliau dulu nih.
Kan aktivis kan mengkritik dulu.
Nanti baru saya kemudian berusaha memahami kedua belah pihak.
Silakan, silakan Bang Juli.
Ya, pada dasarnya menghina itu tidak baik, Mas Indra.
Betul Bang Taufik bilang begitu.
Tapi dalam konteks pasal penghinaan presiden ada rambu-rambu yang mesti kita ingat kembali gitu.
Kita tahu penghinaan presiden ini dulunya ada di KUHP zaman Belanda, bahkan pasal mulai dari 134.
Yang nuansanya sebetulnya itu adalah perlindungan terhadap raja, istri raja, dan gubernur jenderal.
Posisi ketiganya pun berbeda.
Raja dan istri raja itu tidak menjalankan pemerintahan dan bukan berasal dari rakyat.
Dia berdasarkan terah yang memang tidak bisa dipilih lewat pemilu.
Sedangkan.
Gubernur Jenderal adalah pelaksana pemerintahan yang merupakan bagian dari rakyat. Nah,
Tapi kemudian 135, 136 dihapus dari KUHP kita berdasarkan Undang-Undang Nomor 1 tahun 46 yang hidup 135.
Nah, konteks itu terlihat sangat jelas ada sebuah pembedaan posisi hukum di antara warga negara.
Kalau dulu konteksnya raja memang berbeda.
Nah, saat ini presiden tidak bisa direpresentasikan sebagai raja di zaman penjajahan dulu.
paling dekat dia ada
Dia adalah seorang gubernur jenderal gitu.
Nah, tetapi kan gubernur jenderal ini pasalnya sudah dihapus.
Kalau kemudian ini dihidupkan kembali, maka menghidupkan kembali satu perlakuan yang tidak sama oleh hukum terhadap warga negara.
Pak Taufik tadi menyebutkan ini baru ini, delik baru ini, bukan seperti yang lalu.
Baru karena memang kata katanya baru, rumusannya juga baru.
Kemudian dia sebuah delik aduan.
Yang pertama adalah konsepnya masih karena jabatannya presiden.
Maka dia diperlakukan dalam satu pasal.

Nah sebetulnya kalau memang kemudian usulnya delik aduan itu sudah terakomodasi lewat apa?
Lewat pasal-pasal mengenai defamasi atau pasal penghinaan biasa.
Kalau delik umum misalnya, seperti yang sudah sudah terjadi di zaman Orde Baru.
Presidennya tidak perlu melapor, entah nanti bawahannya siapa yang melapor, atau bahkan peristiwa-peristiwa yang tidak diketahui presiden.
Itu kalau delik apa itu?
Itu kalau delik umum dia. Umum, ya.
Nah, tapi ketika dia diubah menjadi delik aduan, maka seorang presiden langsung.
Menjadi seorang warga negara, seperti warga negara biasa, datang dan melaporkan itu kepada pihak yang berwajib.
Nah, itu pun sudah terakomodasi sebetulnya dalam pasal penghinaan yang umum, yaitu pasal-pasal defamasi.
Saat ini ada di Undang-Undang ITE, pasal 310 dan yang lainnya.
Oke, jadi tidak perlu ada baru lagi.
Betul, sehingga kemudian menjadi sama seperti delik yang lainnya yang sudah diatur di pasal pasal.
Jadi maksudnya walau apa substansinya yang Anda ingin sampaikan menghina itu memang tidak boleh.
menghina memang tidak boleh
Bisa dipidanakan.
Dan sudah ada pasalnya.
Nah, yang kedua adalah dalam konteks kenegaraan ya, sejarah berkali-kali bilang pemanfaatan pasal ini itu selalu ada kaitannya dengan menjaga marwah.
Bukan menjaga kinerja, itu beda.
Menjaga marwah kedikdayaan seorang penguasa.
Sehingga kalau kita lihat ketika 135, 136 dibatalkan.
KUHP yang lama ya.
Yang lama ada yang namanya undang-undang anti subversif.
Saya yakin Bang Taufik aktivis.
Di zaman Orde Baru tahu betul bagaimana undang-undang anti subversif itu menghantui masyarakat, aktivis yang kritis ke negara.
Tapi bukan dalam konteks menghina.
Tetapi faktanya kekritisan itu misalnya begini.
Janji politiknya ketika dia terpilih dan menjabat tidak dipenuhi.
Bisa nggak warga negara menyatakan, wah Pak Presiden ingkar janji.
Atau bohong karena telah mengingkari janjinya ketika berpolitik, kampanye politik kemarin.
Itu penghinaan tidak begitu?
Nah.
Itu dia, kemudian tafsir penghinaan.
Itu kemudian datangnya dari siapa?
Datangnya dari si penguasa itu sendiri, si presiden.
Makanya ketika setiap rejim berganti kita tahu.
Subversif kemudian dibatalkan, digunakan lagi lah pasal penghinaan yang di KUHP.
Warisan kolonial Belanda.
kurang lebih sama artinya
Kurang lebih sama artinya.
Siapa yang kena? Aktivis-aktivis yang kemudian kena.
Begitu loh. Jadi kita lihat marwahnya adalah ke arah sana.
Nah, ini saya pikir rambu-rambu yang harus diingatkan lagi.
Setiap warga negara punya.

Tapi jangan sampai kritik itu ditafsirkan sebagai penghinaan.
Tapi kalau kemudian ada yang benar benar menghina, bisa menggunakan pasal apa?
Saya pikir sudah diatur.
Karena kan tidak semua, tidak ada satupun yang ingin dihina.
Betul, betul sekali.
Ada pasal yang namanya defamasi.
Ada yang namanya pencemaran nama baik ya.
deformasi itu pencemaran nama baik
Kemudian juga ada ujaran kebencian. Ya.
Ada hate crime juga yang tadi hate speech.
Ini.
Sudah ada sebetulnya pintu-pintunya sudah banyak gitu.
Sehingga tidak perlu lagi dikhususkan untuk jabatan presiden.
Baik, bagaimana Bang Refli? Anda bisa mengkaji.
Sudah selesai nih.
Jadi saya ingin melihat dari perspektif hukum tata negara ya.
Yang ingin saya kemukakan dua hal.
Pertama, perspektif kedaulatan rakyat.
Kalau kita bicara perspektif kedaulatan rakyat, kita jangan lupa negara kita ini negara republik.
Kedaulatan berada di tangan rakyat dan dilaksanakan menurut undang-undang dasar.
Jadi kedaulatan ada di tangan rakyat.
Jadi dalam konteks itu sesungguhnya ya rakyat, masyarakat berhak mengontrol pemerintahan.
Berhak kemudian menagih janji pemerintahan dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Yang barangkali berkonsekuensi dan berhimpit dengan kadang-kadang kata-kata yang dianggap pasal penghinaan dan lain sebagainya.
Nah, pertanyaannya adalah apakah perlu kemudian seorang presiden ya.
Yang which is itu jabatan dalam sistem berdemokrasi ini dilindungi secara khusus.
Lebih dibandingkan jabatan jabatan lainnya.
Ketua DPR, ketua MK dan lain sebagainya.
Ini kan ketua MK sedang betul betul disorot ya.
Apakah perlu perlindungan khusus?
Nah, kalau kita lihat sejarahnya, memang kan sejarahnya sejarah kelam tuh perlindungan khusus itu.
Karena kemudian justru memberangus.
Aktivis aktivis yang kritis.
Nah, pertanyaannya adalah tetapi bagaimana kalau setiap saat presiden misalnya merasa tersinggung dan lain sebagainya.
Ya, saya melihatnya dari dua sisi. Ya.
Ya, pertama, iya.
Pertama, itulah konsekuensi dari jabatan publik.
Di satu sisi dia punya kewajiban dan atas kewajiban tersebut dia memiliki privilege yang banyak.
Gaji, fasilitas, kenikmatan.
Dan lain sebagainya, ya kan?
Tapi di sisi lain dia juga harus siap menerima kritik, menerima konsekuensi kritik yang jauh lebih besar di rakyat biasa.
Jadi ada balancingnya di sana.
Nah, itu karena itu kemudian konsekuensi konsekuensi itu yang dia menurut saya sudah balance di situ.
Tetapi kalau dia kemudian merasa terhina atau merasa dicemarkan sebagai manusia.
Ya, maka dia bisa menggunakan mekanisme yang juga diberikan kepada warga negara lainnya.
Pasal yang disebut terkait defamasi.
310 misalnya defamation, defamasi ya kan.
Kemudian ujaran kebencian dan lain sebagainya.
Itu dia bisa gunakan.
Tetapi kalau saya bisa appeal ya.
Barangkali hanya diberikan pengecualian sedikit bahwa presiden bisa diwakili ya oleh institusi tertentu untuk melapor misalnya. Bisa.
Institusi tertentu ya.
Ya, misalnya sekretariat negara dan lain sebagainya.
karena sebagai contohnya
Sebagai contoh misalnya.
Bayangkan kalau misalnya setiap saat presiden datang ke polsek.
Datang ke Polda, datang ke Polres untuk melapor.
Lama-lama dia tidak jadi presiden, ya kan.
Nah, karena itu menurut saya ada pengecualian seperti itu.
Tapi tentu kan kita menginginkan presiden yang tidak gampang tersinggung.
Yang tidak gampang.
Paham dengan konsekuensi tadi ya.
Paham dengan konsekuensi.
Tapi kalau in case memang sudah kelewatan.
Harus ada mekanisme yang memungkinkan dia.
Jadi hanya dia bisa diwakili melapornya.
Tapi tetap delik aduan yang sifatnya umum.
Itu kalau kita bicara kedaulatan rakyat.
Nah, mengenai pasal yang dihidupkan ini ya.
Yang sudah dibatalkan MK.
Memang salah satu perspektifnya separation of powers.
Pernah dikemukakan Pak Marwarar juga.
Kalau kita bicara separation of powers.
Kan ini pemisahan kekuasaan.
DPR itu memiliki kewenangan untuk membuat norma undang undang.
Sementara ini membatalkan undang-undang.
Pertanyaannya adalah kalau sudah dibatalkan bisa nggak dibuat lagi?
Faktanya ada yang begitu.
Sebagai contoh misalnya azas domisili bagi anggota DPD.
Dulu pernah dibatalkan.
Tapi dibuat lagi.
Harus berdomisili di provinsinya masing-masing.
Tapi kemudian dibuat lagi berdomisili di wilayah kesatuan negara Republik Indonesia.
Itu menyalahi aturan atau tidak kayak begitu?
Tidak ada aturannya.
Saya ingin mengatakan bahwa dari praktiknya itu ada.
Jadi pasal yang sudah dimatikan dihidupkan lagi itu ada.
Bahwa benar atau tidak.
Dan saya termasuk orang yang mengatakan boleh menghidupkan lagi pasal yang sudah dimatikan MK.
Kita bicara tentang dinamika sosial politik dan bicara tentang konstitusionalisme yang bisa berubah.
Yang dulu mungkin orang menganggapnya konstitusionalis, ya kan?
Tapi sekarang inkonstitusionalis.
Bisa saja begitu.
Nah, karena itu kemudian dinamika peran DPR untuk mengabsorb.
Paradigma. Ya, mengabsorb aspirasi masyarakat ini bisa saja kemudian jadi berubah.
Dan kemudian ketika dilaporkan ke MK atau di challenge ke MK tidak dibatalkan.
Nah, tetapi itu dalam konteks yang umum. Yang umum.
Dalam konteks yang penghinaan ini, ya saya termasuk yang materinya tidak setuju.
Kalau kemudian ada.
Bukan sisi bahwa itu pernah dibatalkan MK kemudian.
Ya, tapi ada aturan aturan yang kemudian secara spesifik.
Menghidupkan kembali pasal penghinaan.
Bukan menghidupkan karena dia dibatalkan MK.
Tapi menghidupkan era kelam Orde Baru.
Nanti akan dijawab oleh Pak Taufik ya setelah jeda, kami akan segera kembali.

Dan lain sebagainya, sudah ada pasal yang mengakomodasi itu, tidak perlu khusus kemudian pasal penghinaan terhadap presiden. Ya berbeda.
Karena itu adalah masyarakat umum. Karena ini presiden.
Presiden itu di Indonesia.
DPR itu adalah.
Sebuah institusi itu yang sebanyak sebesar itu.
Tapi presiden itulah.
Presiden itu adalah sebagai sebuah institusi.
Itu harus kita ingat betul.
Dalam hal konteks itu ya.
Dia adalah presiden yang dipilih.
Oleh rakyat Indonesia.
Menghormati sesuatu yang dipilih oleh rakyat Indonesia.
Adalah menghormati bangsa Indonesia sendiri.
Itu yang harus kita ingat.
Jadi itu adalah sesuatu yang berbeda.
Dengan yang disampaikan.
Saya tidak mau masuk dalam konteks.
Apakah dihidupkan atau tidak dihidupkan.
Karena ini tidak dihidupkan.
Sama sekali berubah.
Yang pertama begini.
Dia adalah delik aduan sekarang.
Dan terima kasih.
Ada masukan bahwasannya nanti.
Misalnya dia ketika.
Diserahkan kepada sebuah institusi.
Itu adalah masukan.
Menurut saya bagus sekali itu adalah.
Kita akan berbicara tentang hal tersebut.
Kalau delik, kalau itu adalah masuk ke dalam.
Pasal yang disebutkan tadi.
Melaporkan sebagai rakyat biasa.
Pergi dia melaporkan kepada.
Sebagai rakyat biasa di sana.
Dia meninggalkan kantornya.
Nah, siapa presidennya?
Saya ingin tanyakan.
Itu tidak boleh ya seperti itu.
Walaupun satu menit.
maksudnya akan terjadi kekosongan ketika melaporkan
Kekosongan pada saat itu tidak ada presiden.
Selama 1 jam atau 2 jam atau 2 menit.
Atau 3 menit.
Itu harus ingat, itu tidak boleh hal hal seperti itu.
Jadi ketika berubah menjadi masyarakat umum.
Untuk melaporkan itu.
Itu pun juga harus menjadi pertimbangan.
Harus bisa Ada kekosongan. Akan ada kekosongan.
Karena itu tidak bisa diterima.
Hal yang seperti itu ya.
Nah, karena itu.
Ini kita buat seperti ini, tetapi seperti ini.
Tetapi ini juga dikunci.
Setiap orang yang di muka umum menghina.
Presiden dan wakil presiden.
Tetapi pasal 2.
Tidak merupakan penghinaan.
Jika perbuatan sebagaimana dimaksud ayat 1.
Jelas dilakukan adalah kepentingan umum.
Kritik begitu boleh?
Tidak, nggak ada masalahnya.
Kalau tadi misalnya tidak memenuhi janji kemudian presiden bohong misalnya.
Itu tidak bukan pidana.
Itu adalah kepentingan umum.
Itulah kita kunci.
Jadi itulah persoalannya.
Jadi kenapa MK
Membatalkan pasal tentang penghinaan itu.
Karena salah satunya adalah.
Ketika kita kemudian.
Ini kepentingan umum atau tidak.
Itu dari dulu.
Itu yang namanya kalimat kepentingan umum.
Sama dulu kalau kita ingat pembebasan tanah.
Untuk kepentingan umum.
Itu sama sekali nggak jelas.
Ternyata kepentingan umum itu membuat.
Orang bicara ini kepentingan umum apa enggak.
Karena itu kemudian.
Ketika kemudian pasal ini.
Dirumuskan bahwa tidak bisa dipidanakan kalau itu untuk kepentingan umum.
Maka kemudian di situ debatnya nggak akan pernah selesai.
Kalau saya mengatakan.
Presiden Jokowi bohong, gitu kan.
Lalu kemudian ya.
Orang lain kemudian bisa saja.
Ini satu kasus misalnya.
Orang bisa saja mengatakan ada dua perspektif.
Tentu saya dalam konteksnya adalah.
Presiden Jokowi tidak bisa dipercaya.
Dengan nada yang keras.
Dan suara yang keras pula.
Bisa jadi kemudian.
Tapi kemudian di sisi lain orang menganggap, oh.
Ini bukan penghinaan.
Ini adalah untuk kepentingan umum.
Itu sebelum-sebelumnya hal yang seperti ini.
Itu memang sudah.
Tidak selesai perdebatannya.
Boleh saya komentar?
Kalau saya ya.
Ya memang sebenarnya.
Tidak kekurangan perlindungan presiden.
Presiden itu tidak kekurangan perlindungan.
Tetap saja dia.
Warga negara biasa.
Dia punya hak yang sama.
Dan tidak ada kekosongan.
jadi yang namanya
Kalau melaporkan tadi misalnya.
Presiden itu tidak pernah ada kekosongan.
Karena dalam diri dia.
Jam itu melekat statusnya.
Tapi at the same time dia juga rakyat biasa.
Kalau dia meninggalkan diri melapor.
Kalau seorang presiden sholat lima waktu.
Apakah yang sholat itu presiden atau Jokowi?
Tapi dia tetap presiden.
Nggak ada misalnya ketika dia sholat.
Lalu kemudian nggak perlu pakai Paspampres.
Karena dia bukan sebagai presiden ketika sholat.
Tapi sebagai hamba Tuhan.
Nggak bisa begitu.

Dari awal dulu ya sebelum yang soal melekat atau tidak melekat tadi.
Ya itu lebih kepada yang tadi yang disebutkan.
Tentu saja itu kan.
Saya ini senang ini berdebat dengan sarjana hukum.
Karena sarjana hukum itu dua orang.
Itu pendapatnya bisa empat orang.
Jadi apa saja bisa.
Tetapi saya ini kan sarjana politik.
Jadi saya tidak.
Saya tetap konsisten dengan apa yang.

Itulah yang menurut saya di dalam konteks politik.

yang kepentingan umum bagaimana pak fik
Kalau dia ini adalah
Tentu saja dia.
Itu adalah melekat apa pun yang disampaikan oleh Pak Refli tadi.
Tetapi kalau dia.
Di dalam konteks menggunakan hukum.
Hukum, dia masuk ke pasal ini.
Maka pasal itu telah menegasi dia adalah sebagai presiden.
Karena dia harus menjadi warga negara biasa.
Kalau nggak boleh melaporkan.
Ya kan, karena itu dia sudah tidak ada lagi menjadi presiden.
Pada saat
Itu keliru. Sebentar, dengan Pak.
Menurut saya itu tidak bisa seperti itu.
Nah, karena itu jangan kita berdebat.
Karetnya kepentingan umum. Kata.
Kata kepentingan umum tadi. Kepentingan umum itu adalah.
Kita selesaikan di dalam penjelasan.
Detailnya nanti kita detailkan.
Misalnya di dalam penjelasan itu adalah.
Demi kepentingan umum itu harus dilindungi karena merupakan ekspresi.
Jadi misalnya kalau kita mengatakan tadi.
Presiden bohong misalnya soal janji.
Presiden bohong. Nah, itu menurut saya.
Itu menurut saya ada orang yang marah nanti.
Menurut Pak Taufik.
Tetapi kalau dia bohong karena dulu pernah berjanji ini.
Sebagainya. Itu harus jelas apa bohongnya.
Jangan nanti berbohong kepada siapa.
Kan seperti itu ya kan.
Nah, karena itu dia menurut saya tidak akan menimbulkan hal yang.
Conflicting terhadap hal yang.
Jadi maksudnya penjelasan ketika menilai bohong tapi kemudian ada.
mengungkapkan janji janji sebelumnya
Bahwa itu adalah sebuah kritik.
Kan tidak ada masalahnya.
Dan demokrasi hidup dengan kritik.
Jadi begini ya.
Kalau demokrasi tidak ada kritik.
Maka itu bukan demokrasi.
Anda yakin itu tidak karet ya berarti ya?
Tidak, karena ada penjelasan itu kan.
Kedua beliau ini kan tahu.
Kalau semua itu pasal itu adalah.
Itu selalu tidak akan menimbulkan persoalan.
Kalau tidak ada penjelasannya.
kita berikan penjelasan
Tapi ini penjelasan sudah ada belum? Belum.
Ya, salah satu kan saya.
Senang Pak Taufik kan mengatakan dia bukan sarjana hukum.
Ketika kita merumuskan sebuah pasal.
Dan kemudian salah satunya adalah kata kata kepentingan umum ya.
Kata kata yang memang dari awal.
Di dalam dirinya sendiri.
Itu penuh konflik.
Kita tidak bisa membuat sebuah batasan yang eksak.
Mengenai kepentingan umum.
Berapa syarat presiden? 37 tahun misalnya.
Tahun sudah menikah.
Itu exactly orang nggak akan berdebat.
Tapi kalau kata kata demi kepentingan umum.
Umum yang baik siapa?
Harus memenuhi syarat bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Setia pada Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Terlalu ini.
Kemudian menjalankan undang undang sebagaimana mestinya dan lain sebagainya.
Itu adalah kata-kata yang not measurable.
Jadi sehingga dalam realitasnya.
Ya, orang hukum tahu semua.
Itu tidak mungkin dia kemudian exactly.
Kemudian tidak memunculkan misinterpretasi.
Yang tidak bisa itu ya tadi.
Syarat usia, sudah kawin atau belum.
Sudah clear itu kalau gitu ya. Bisa ukurannya jelas ya. Tambahannya kita lanjutkan setelah jeda ya, Bang. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Baik, kini kita dengarkan penjelasan dari Bang Julius Ibrani.
Silakan, Mas. Ya, yang perlu kita ingat adalah dalam putusan Mahkamah Konstitusi itu ada satu kalimat kunci yang disebutkan, yaitu amat rentan dimanipulasi. Amat rentan dimanipulasi. Ini kaitannya dengan Betul Sekali. terkait pasal penghinaan itu tadi. ya. Ini kaitannya dengan nanti.
sampai jumpa bersama kami di cnn indonesia prime
Yang seperti itu, ini adalah kita bukan berbicara tentang menghitung matematik. Ini kita telah sedang membuat sebuah KUHP. Ya, adalah bukan ilmu eksak.
Kita rumuskan sehingga adalah dia menjadi lebih pasti. Tetapi tidak.
Bahwa ini adalah kita telah merumuskan sesuatu yang pasti. Ada rumusan yang
Dirumuskan dengan hukum formil dan sebagainya, ya kan, dengan undang-undang lain.
tapi menarik nih soal kerbau ini

Barani ya. Kalau misalnya seperti orang membawa kerbau ke tengah kota.
Bisa proses karena orang mengatakan karena namanya SBY itu kan bisa nama macamnya karena Ya begitulah. tidak ada, Betul. Tapi gini, tapi ada menarik nih contohnya gini. Tetapi kalau ditulis,
Kalau di kerbau itu.
Di badan kerbau itu katakanlah.
Kan menghina ya.
Bagaimana kalau di situ ditulis?
Atau sekarang Bambang Soesatyo.
Kemudian siapa lagi?
Itu langsung polisi bisa memprosesnya.
Karena ini delik umum pada waktu.
Misalnya katakanlah begitu.
Atau bisa diadukan.
Tapi kalau untuk Bambang Susatyo.
Untuk Arief Hidayat.
Yang ngadu sendiri aja.
Misalnya anggota ketua DPR dengan saya.
Barangkali ya tidak jauh bedanya.
Konsep seperti itulah.
Menurut saya ini adalah kita sedang melindungi.
Marwah kepala negara kita.
Seperti itu.
Jadi kalau kita
Tapi jangan khawatir itu rentan disalahgunakan.
Maksudnya Tidak kan.
Sudah jelas itu kan nanti kita.
Di dalam penjelasannya adalah.
Tapi kalau kritik kan sudah.
Tidak ada masalah hal yang seperti itu.
Masa tidak bisa membedakan?
Tidak membedakan antara kritik.
Jadi Pak Taufik ya.
Ketika hukum itu sudah dibuat.
Yang namanya pembentuk hukum.
Itu bisa berpikir A.
Tetapi penegak hukum itu bisa berpikir B, C, dan
Dengan menafsirkan tadi.
Iya, dan itu terjadi.
Dan sangat terjadi.
Jadi ketika oh enggak kata ini.
Katanya father syndrome ini orang yang membentuk hukum.
Itu antara penafsir hukum.
Pembentuk hukumnya saja beda-beda.
Ini yang pro Ahok mengatakan.
Dulu begini-begini nggak perlu aktif, non aktif.
Kalau ini enggak.
Sehingga di antara pembentuk hukum sendiri.
Itu bisa berbeda-beda memaknai hukum.
Karena apa yang di kepala itu tidak tertulis semua.
Antara penafsir hukum dalam hal ini Mahkamah Konstitusi.
Bisa berbeda juga.
Antara penegak hukum beda lagi.
Kalau kita merumuskan sebuah pasal.
Sesaklek mungkin justru.
Itu tidak memunculkan.
Hukum besinya legal drafting.
Karena kalau misalnya dari awal sudah dirumuskan.
Maka kemudian pelaksanaan dan penafsirannya akan lebih mengaret lagi.
Dan semua orang akan memiliki legitimasi.
Ini kritik bukan penghinaan.
Atau sebaliknya ini penghinaan bukan kritik.
Ada penjelasan nanti akan di.
Apa namanya, dirumuskan sebenarnya menurut Pak Taufik karena belum selesai.
Kita jeda dulu ya.
Setelah jeda berikut kami akan kembali.
Ke Bang Julius Ibrani saat ini mungkin.
Apa paparkan argumen tadi.
Tadi Bang Refli sudah menyatakan dengan tegas ya.
Original intent dari si pembentuk undang-undang.
Saya belum terima. Betul.
Tapi saya ini dulu, Bang.
Secara tegas maksudnya disampaikan. Saya yang tegas.
Bukan Bang Taufik.
Ketika Bang Refli menyatakan.
Tidak kemudian mutlak.
Banyak faktornya. Pertama.
Undang-undang tersebut itu.
Yang namanya memori van Toileting itu menempel.
Sehingga setiap aparat penegak hukum membaca apa sih maksud dari pasal per pasal itu.
Yang sudah jelas pun misalnya.
Niat dari pembuat undang-undang belum tentu sama dengan.
Betul, arahnya ke arah mana gitu.
Oleh karena itu.
kalau diantara pembentuk undang undang aja belum tentu sama juga
Nah, oleh karena itu tidak heran misalnya di Mahkamah Konstitusi.
Ada hakim yang menganggap perlu membaca original intent.
Ada yang menganggap tidak perlu.
Kita tafsirkan sendiri saja.
Nah, dalam tataran penegakan hukumnya ya di tataran lapangan.
Ini juga menjadi buyar.
Terlebih lagi misalnya aparat penegak hukum kita pendidikannya tidak sampai sana.
Bahkan tidak mengerti proses perdebatan di dalam DPR tadi. Pembuatan undang-undang tadi.
Ketika diimplementasi, misalnya tadi Bang Taufik bilang.
Delik umum diturunkan ke dalam delik aduan.
Kita bertepuk tangan, Bang.
Tetapi aparat penegak hukum, delik aduan sekalipun.
Yang artinya adalah seorang yang menganggap dirinya korban harus datang langsung melaporkan.
Faktanya ini entah yang datang pengacaranya, si orang yang nggak datang.
Atau datang keluarganya atau temannya orang yang datang.
Apakah secara hukum itu bisa? Tidak bisa.
Nah, artinya apa?
Karena memang ini perdebatannya multitafsir juga bisa.
Kemudian juga begitu banyak pandangan-pandangan yang bertumpuk di situ.
Sampai ke level penegak hukum ya nanti terserah penegak hukum.
Padahal faktanya setiap delik aduan tidaklah boleh diwakilkan.
Jadi sebenarnya yang lebih Anda persoalkan itu lebih kepada tidak perlu adanya pasal untuk presiden.
Konteks penghinaan itu karena sudah ada yang berlaku secara umum.
Atau lebih kepada soal multitafsir kepentingan umum dan sebagainya.
Apakah lex spesialis, apakah lex generalis.
Kan Pak Taufik pengennya ada lex specialis.
Nah, kalau posisi Pak Ibrani ya sudah lex generalis.
Jadi semua orang punya hak untuk mengadu yang sama termasuk.
Pak Taufik bilang tadi beda dong presiden dengan yang rakyat biasa karena ini.
Itu tergantung perspektif.
Kalau perspektif beliau kan penghormatan terhadap yang dipilih.
Kalau perspektif Pak Ibrani, kedaulatan rakyat.
dan penghormatan terhadap yang dipilih
kalau perspektif pak idrani kedaulatan rakyat termasuk saya kira kira begitu
saya tentu saja
Akan menyampaikan perspektif lagi nih Pak Taufik.
Tidak, bukan, karena tidak banyak perspektif terhadap hal tersebut.
Ya, tetapi ingin kita tegaskan bahwa.
Pasal ini.
Bukan berarti pasal yang kemudian hanya difikirkan oleh segelintir orang.

dari pihak pemerintah itu adalah

Menghadirkan sejumlah.
Oke.
Itu apakah itulah mereka yang terlibat di awal membuat draft dari RUKUHP?
Maupun adalah sejumlah pakar hukum pidana yang sekarang ini adalah masih muda.
Apakah dari universitas.
Universitas Indonesia, dari
Kemudian dari UGM.
Dan kemudian dari Pajajaran.
Dari kemudian UI.
Ya, dari berbagai universitas lah ini ya.
Ikutlah terlibat untuk melihat hal ini.
Saya sebagai seorang anggota DPR.
Itu adalah bukan tidak ikut merumuskan saya.
Cuman saya ingin tanyakan, ini adalah.
Saya mengatakan adalah.
Kompatibel nggak terhadap demokrasi?
Tidak melanggar hak hak demokratis.
Mereka menjelaskan ini kita bikin undang-undang ini.
Di dalam konteks kekinian.
Bahwa kita yakini bahwa Indonesia akan terus bergulir menjadi negara demokrasi.
Jadi tidak akan kemudian menjadi pasal karet dan sebagainya.
Karena misalnya penegak hukum.
Dia juga tidak bisa berdiri sendiri. Ada.
Dia ada undang-undang yang kemudian akan mengawasi dia dan sebagainya.
Jadi jangan khawatir terhadap hal ini.
Tetapi saya merasa yakin.
Setelah mendapatkan penjelasan semuanya dari.
Seperti Pak siapa namanya.
Ya, Pak Muladi dan sebagainya.
Maka saya tidak merasa ada kekhawatiran terhadap hal ini.
Jadi itu yang menurut saya.
Pak Taufik, tapi intinya ketika hukum ini sebenarnya berlaku.
Namanya fait accompli.
Baik, tapi ini sebenarnya ketika bukan untuk khusus rezim pemerintahan saat ini saja.
Tidak, ini yang berlaku untuk jangka
Saya heran sekali misalnya.
Tadi misalnya itu adalah.
Saya melihat di sebuah TV.
Salah seorang pimpinan DPR mengatakan bahwa.
Ini RUKUHP ini atau pasal ini.
Itu telah didukung oleh lima partai, lima lagi tidak.
Jadi dia ingin membedakan bahwa ini adalah pendukung pemerintah dan ini adalah bukan pendukung pemerintah.
Saya ini cara berpikir yang seperti ini adalah.
Cara berpikir yang bukan.
Memang bukan negara tapi faktual.
Ya, faktual itu. Bukan negara, tapi faktual. Tapi faktual.
Jadi dia ini adalah betul-betul adalah ingin melihat bahwa seakan-akan ini adalah sebuah.
Undang-undang ini adalah dibuat.
Khusus untuk melindungi rezim sekarang?
Padahal itu kan taruhlah Pak Jokowi.
Kan dia akan ikut pemilu lagi.
Harus bertarung lagi ya setahun setengah yang akan datang.
Kan belum tentu beliau yang terpilih.
Kan menjadi presiden yang lain lagi.
Kemudian nanti kalau terpilih orang lain.
Sekarang ini adalah yang merasa.
Dia menjadi pihak oposisi yang seperti itu lagi.
Jangan-jangan nanti Pak Taufik yang oposisi.
Baik, bagaimana Bang Refli sebagai penutup?
Kalau akhirnya pada akhirnya ini berlaku kemudian.
Begini, menurut saya gini.
Kalau kita membuat sebuah kebijakan ya.
Coba kita lepaskan dulu dari kepentingan kepentingan jangka pendek.
Kita melihat horizon yang lebih luas.
Lalu kemudian kita rumuskan.
Nah, saya terus terang saja.
Saya suka melihat horizon yang lebih luas.
Saya tidak ingin misalnya berpikir bahwa.
Kepentingan sekarang, kepentingan depan.
Pak Jokowi atau tidak.
Tapi melihat dalam konsep demokrasinya.
Konsep apa yang
Sehingga perlu adanya pasal itu.
Kalau cuma misalnya penghormatan terhadap jabatan.
Ini adalah presiden dan lain sebagainya.
Semua jabatan itu harus dilindungi marwahnya.
Nggak ada misalnya ketua DPR agak berbeda marwahnya.
Atau ketua MK.
Tapi harus ada konsep yang betul betul justified.
Yang bisa kemudian mengatakan.
Dan itu long term cara berpikirnya.
Makanya menurut saya.
Ini belum long term.
Sama seperti Perpu Ormas.
Belum long term.
Nanti tergantung ini direvisi lagi.
Kalau dari saya.
KUHP ini indikatornya adalah.
Pertanyaan mendasar terhadap penghinaan presiden.
Apakah ini kemudian mengganggu ketertiban umum atau tidak gitu.
Tapi ketertiban umum.
Satu perspektif lain. Iya.
Ketertiban umum itu sebetulnya.
Setuju sekali itu.
Kalau ketertiban itu setuju.
Itu dijamin ketika.
Penghormatan terhadap setiap individu.
Yang memiliki hak asasi juga terjamin.
Oleh karena itu saya pikir.
Tidak perlu ada pembedaan antara presiden.
Dengan warga negara biasa.
Dalam konteks perlindungan pasal penghinaan itu.
Betul sekali, karena terganggunya presiden.
Misalnya itu belum tentu bisa direpresentasikan.
Dengan terganggunya ketertiban umum secara keseluruhan.
Padahal itulah marwah dari KUHP itu sendiri.
Oke, baik. Pak Taufik tentu akan menjawabnya itu ya.
tapi singkat penutup pak taufik
kita membuat sebuah

Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Di alam merdeka.
Ini adalah produk bangsa kita sendiri.
Bangsa Indonesia itu ada karakternya.
Karena itu menurut saya.
Kita bukan membuat undang-undang untuk bangsa Belanda atau bangsa lain.
Bukan ini adalah KUHP itu zaman dahulu.
Tetapi ini kita membuat untuk anak-anak kita.
Sebagai bangsa Indonesia.
Karena itu dia sifat-sifat bangsa Indonesia harus hadir di sana.
Baik, kita lihat nanti ujungnya akan seperti.
Apa terakhir ya.
Sudah disahkannya nanti kalau KUHP itu?
Apakah akan menuai banyak kritik?
Walaupun itu produk bangsa ini sendiri begitu.
Pak Taufik ya. Kita akan lihat.
Setelah jeda berikutnya.
Dan terima kasih telah hadir pada malam hari ini.
dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir
tetap lo bersama kami